Musim baru di dunia sepak bola tidak dapat terlepas dari yang namanya bursa transfer.
Domino efek dari mega transfer Neymar Junior mengusik konstelasi bursa transfer pemain di klub-klub top Eropa lainnya.
Nama-nama yang awalnya menjadi bintang di klub asalnya kini mulai dirayu dengan nilai transfer yang tinggi.
Mari kita lihat nilai transfer pemain-pemain tersebut.
Mungkin bagi Anda penikmat dunia sepak bola sudah cukup familiar dengan nama-nama ini.
Sementara bagi Anda yang tidak familiar, siapkan catatan untuk mencatat hal ini ya dan lebih tahu mengenai dunia sepak bola.
Baik, kita awali dari yang pertama itu ialah Ousmane Dembele dan Philippe Coutinho.
Tapi kita akan terlebih dahulu ke Dembele ya.
Kenapa kita ke Dembele terlebih dahulu?
Karena kalau saya langsung membalas Philippe Coutinho ini biasanya fans The Reds akan menangis berlinang air mata.
Mengingat Coutinho mulai dirayu nih dia sama Barcelona ya.
Dan kalau kita berbicara mengenai kedua pemain ini Ousmane Dembele ini masih berusia 20 tahun.
Masih berusia 20 tahun nih.
Tetapi ya 20 tahun berarti itu lahirnya.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh ya
Tapi sudah dihargai 33 juta pound ya.
Sebenarnya ini merupakan cara Barca untuk menutupi lubang yang ditinggalkan oleh Neymar.
Dan memang kalau kita melihat menarik juga jika membandingkan statistik Dembele dan Neymar.
Karena sepanjang tahun 2016 misalnya.
Ini data yang kami himpun dari Opta News.
Ini Opta Sports maksudnya Neymar bermain sebanyak 45 kali ya.
Neymar bermain sebanyak 45 kali.
Sementara Dembele itu bermain sebanyak 49 kali.
Asis yang mampu dihasilkan oleh Neymar memang lebih banyak sedikit dibandingkan Dembele.
Tetapi Dembele mampu sebanyak 20 kali assist dapat dilakukan.
Dan ternyata dribble yang mampu dilakukan dan sukses itu mencapai 47% dari 49 kali penampilannya di semua laga.
Namun kalau kita bandingkan dengan akurasi crossing,
Ternyata Dembele memang jauh lebih akurat passingnya.
Yaitu 31%.
Sementara Neymar hanya 24%.
Jadi sebenarnya Dembele ini cocoknya.
Untuk jadi pemain sayap apa penyerang ya?
Dan selanjutnya kita beralih juga ke Philippe Coutinho.
Philippe Coutinho ini masih muda ini.
Mari menangis bersama di sini ya.
Untuk melihat bagaimana pemain andalan Anda yang Anda gadang-gadang sebagai putra asli dari
Nggak putra asli juga sih.
Maksudnya dari Akademi Liverpool begitu ya.
Tapi tiba-tiba sudah dirayu dengan nilai 45 juta euro.
Ini karena diplot untuk menggantikan posisi Iniesta yang sudah usur.
Bagi Barcelona sih harga 45 juta euro itu kecil.
Kecil banget lah intinya ya.
Karena mereka baru saja mendapatkan pembelian yang cukup besar.
Yaitu Neymar yang mencapai 222 juta euro.
Atau sekitar 3,7 atau 3,5 triliun.
Anda hitung sendiri dengan kurs saat ini.
Tetapi memang kalau kita memperhatikan bagaimana Philippe Coutinho ini umurnya 25 tahun.
Dan sekarang memang diplot untuk menggantikan Andres Iniesta.
Jadi nanti harapannya kalau dari posisi
Biasanya kan itu 4-3-3 yang digunakan.
Polanya itu ialah 4-3.
Maka harapannya itu ialah nanti Coutinho itu dapat mensupport.
Dembele yang ada di depan.
Namun kita juga melihat bagaimana memang penawarannya ini.
Sepertinya kembali dinaikkan lagi oleh Barcelona.
Kita tunggu saja apakah nantinya.
Karena sebelumnya memang si Philippe Coutinho ini tidak termasuk ke dalam klausul pemain.
Ataupun daftar pemain yang akan ditransfer.
Tapi dengan tingginya nilai transfer.
Dan mungkin dia juga pengen belajar dari dunia yang baru.
Dia juga sebenarnya sudah meminta dirinya untuk dimasukkan ke daftar transfer pada musim ini.
Baik, selanjutnya kita beralih lagi ke pemain selanjutnya.
Tidak ingin kalah bersaing dengan Barcelona.
Ini klub terkaya di dunia saat ini ya.
Manchester United yang mampu menggeser Real Madrid dari posisi pertama.
Dan sekarang juga dia ternyata sudah mulai mengejar Gareth Bale.
Dengan harga yang cukup fantastis juga.
Dan juga Ivan Perisic sebesar 30 juta euro.
Mungkin kalau kita perhatikan bagaimana ini Gareth Bale.
Dengan harga yang 80 juta euro.
Memang cukup tinggi.
Namun setelah kemarin pertandingan dari Liga Super Eropa.
Ternyata memang Gareth Bale memutuskan untuk tetap bertahan di Real Madrid.
Ya alasannya sih karena Manchester United kalah sama Real Madrid.
Coba kalau seandainya Manchester United bisa menang lawan Real Madrid.
Mungkin Gareth Bale bakal berubah pikiran begitu ya.
Sementara itu kalau kita perhatikan juga Ivan Perisic.
Misalnya Ivan Perisic ini juga masih cukup muda.
Namun dihargai 30 juta euro.
Untuk berganti dari kostum
Menjadi kostum setan merah Manchester United.
Karena kalau kita perhatikan ternyata memang Manchester United ini mencari pemain winger.
Saat ini mereka belum punya winger.
Jadi mereka ingin mencari pemain yang sesuai dengan khitohnya.
Kalau bahasa Indonesia yang sering kita dengar seperti itu.
Sementara Mkhitaryan, Rashford dan Lingard.
Merupakan bukan pemain berposisi murni di winger.
Tapi mereka dipaksa oleh Mourinho.
Karena MU memakai pola permainan 4-3.
Sehingga pemain-pemain berkarakter.
Attacking midfielder.
Yang berposisi sebagai second striker.
Diposisikan sebagai winger.
Kita tinggalkan Gareth Bale dan Ivan Perisic.
Selanjutnya kita beralih lagi ke pemain selanjutnya.
Yang juga diincar dengan harga fantastis.
Ini juga menggetarkan batin mereka manusia-manusia berdompet pas-pasan seperti saya.
Yaitu Paulo Dybala.
Ini masih muda sekali, umurnya 23 tahun.
Tapi dia ditawarkan 65 juta euro.
Ini masih muda begini.
Mungkin bikin kontrakan atau yang lain.
Kita juga nggak tahu.
Terserah dia Dybala ya.
Ini juga bersaing dengan Kylian Mbappe.
Yang juga dibanderol dengan 35 juta euro.
Ini pemain-pemain yang akan diincar oleh Real Madrid.
Real Madrid memang saat ini sepertinya keuangan itu tidak pernah kering.
Terus-menerus bisa mengincar pemain-pemain dengan harga-harga yang tertera cukup fantastis betul.
Namun harga yang tercantum di sini memang berdasarkan harga transfermarket.com.
Dan juga bisa jadi berubah lagi.
Oleh mereka di nanti setelah mungkin Paulo Dybala dan Kylian Mbappe menyetujui.
Tapi kalau kita berbicara statistik sedikit.
Ini Paulo Dybala sebenarnya sudah diplot akan menjadi legenda Juve.
Karena dia sudah mendapatkan nomor 10.
Anda tahu nomor 10 sebelumnya, mungkin bagi Anda anak tahun 90-an paham dengan Alessandro Del Piero.
Ini sudah diplot untuk pengganti Alessandro Del Piero.
Sementara Mbappe ini memang usianya juga masih cukup muda ya.
Dan dia juga dari 20 kali pertandingan.
Sudah mencetak 20.

Jadi kalau Anda mau tahu siapa Kylian Mbappe, Anda harus nonton bola dulu.
Dan kemudian kalau mau lihat bagaimana highlights golnya, cek aja di YouTube.
Banyak yang sudah merangkum gol-golnya Mbappe yang luar biasa.
Dan kalau kita berbicara mengenai gol-gol luar biasa dan juga kesuburan dari Mbappe.
Masih muda sih, masih subur.
Udah tua nanti kita harus lihat lagi seperti apa pupuk yang diberikan pada pemain-pemain ini ya.
Mbappe juga sendiri termasuk dalam pantauan klub-klub lain.
Selain Madrid, Barcelona, dan Paris Saint-Germain,
Juga mengincar pemuda 18 tahun.

Tahun saya sepertinya masih mencari jati diri.
Dia sudah punya jati diri sebagai pemain yang kemungkinan akan memecahkan bursa transfer.
Jadi sebenarnya meski sudah mengeluarkan uang besar untuk mendatangkan Neymar,
Tampaknya PSG masih ingin memperkuat skuadnya di musim depan.
Sedangkan Barcelona yang kini memiliki dana besar dari penjualan Neymar pun.
Bisa saja menawarkan uang yang tidak sedikit kepada AS Monaco.
Klub yang selama ini menjadi tempat bermainnya Kylian Mbappe.

Dia bursa-bursa transfer yang mungkin mengguncang konstelasi bursa transfer.

dan itu dia datanya